Kompolnas sendiri telah meminta klarifikasi ke Polda Jabar.
Terkait adanya penjelasan salah satu tersangka yang sudah terpidana dan bebas.
Itu menjadi catatan Kompolnas.
Kompolnas sendiri telah meminta klarifikasi ke Polda Jabar dalam pantauan.
Polda Jabar pada saat ini sedang mempersiapkan klarifikasinya.
Kita berharap nanti klarifikasinya komprehensif.
Yang bisa memberikan klarifikasi bagaimana penanganan kasus tersebut.
Di Polresta Cirebon sampai ada pelimpahan di Polda Jabar.
Termasuk terkait dengan adanya penjelasan bahwa dipaksa mengaku.
Apakah pada waktu itu ada pengaduan ke Propam?
Nanti akan terlihat di sana kalau memang ada bagaimana tindak lanjutnya.
Mas mendasari pada putusan pengadilan yang telah.
Ada 3 tersangka yang belum ditangkap dan sekarang DPO.
Kami mendorong agar secara sungguh-sungguh, profesional.
Sesuai dengan prosedur dan SOP.
Segera bisa menangkap tiga tersangka tersebut.
Agar kasusnya tuntas setuntas-tuntasnya.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.